Kita harus bergabung ke Istana Kepresidenan. Kita dengar apa kemudian pernyataan dari calon menteri juga mungkin ini, Dr. Terawan, apa yang ia katakan. Wah.
Detail lah kita cari apa yang menjadi akar permasalahannya.
Diskusinya yaitu soal BPJS, soal stunting, dan sebagainya.
Apa sih Pak harapan Pak Jokowi soal BPJS, Pak? Hanya menyelesaikan defisit atau bagaimana sih Pak?
Ya, harapannya bisa terselesaikan dengan baik dan bisa membahagiakan semuanya.
Gitu. Makasih.